Ya, ini ada sebuah video yang menunjukkan polisi diduga menyamar sebagai mahasiswa saat unjuk rasa RUU Cipta Kerja.
Dan menanggapi ini, Polda Jambi membantah ada polisi yang menyamar sebagai mahasiswa.
Inilah video viral dugaan polisi yang menyamar sebagai mahasiswa saat unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja Omnibus Law.
Di kawasan perkantoran DPRD Jambi Selasa kemarin.
Dalam narasi video yang viral, polisi menyamar diamankan oleh petugas lain dan sempat dipukul oleh polisi berseragam.
Menanggapi ini, Kabid Humas Polda Jambi, Kombes Pol Kuswahyudi menegaskan tidak ada polisi yang menyamar sebagai mahasiswa.
Mahasiswa berjaket alma mater yang diamankan petugas di video tersebut merupakan mahasiswa Universitas Batanghari Jambi.
Selain itu, adanya dugaan perwira polisi berseragam sipil saling pukul dengan polisi berseragam.
Juga dibantah pihak Polda Jambi.
Dalam suara video tersebut menyebut perwira.